Di tengah konflik bersenjata yang masih terjadi di Rusia dan Ukraina,
Kedua negara juga melakukan sejumlah serangan informasi.
Rusia pada Selasa kemarin melarang akses radio Echo Moskvy dan TV Rain Online News Channel.
Di sisi lain, sejumlah negara di Uni Eropa juga melarang dan memutus akses televisi Rusia.
Russian Today atau RT dan Sputnik.
Larangan akses terhadap Russian Today, RT, dan Sputnik milik Rusia ini.
Juga didukung oleh platform media sosial besar dunia seperti YouTube, Facebook, hingga TikTok.
RT dan Sputnik tak lagi bisa diakses oleh pengguna media sosial tersebut.
Pemutusan akses ini merupakan permintaan dari pemerintah di sejumlah negara Uni Eropa.
Di antaranya Belgia dan Jerman.
Sedangkan melalui kantor Kejaksaan Agung, pemerintah Rusia menyatakan larangan akses.
Bagi Radio Echo Moskvy dan online TV channel TV Rain pada Selasa sore waktu Rusia.
Keduanya disebut sebagai gerakan radikal dan ekstremis yang berisi informasi salah.
Terkait serangan Rusia ke Ukraina.
Aksi ini juga menjadi tanggapan atas sikap Uni Eropa terhadap RT dan Sputnik.
Informasi dalam setiap konflik menjadi sangat penting untuk menggiring opini.
Hal inilah yang menyebabkan Rusia dan pendukung Ukraina melakukan larangan akses bagi media tertentu.
Justify Putin's war and to sow division in our union. So we are